Sementara itu, Kapolri Jenderal Tito Karnavian telah mencabut surat edaran yang dikeluarkan Kapolres Metro Bekasi dan Kapolres Kulon Progo Yogyakarta.
Terkait fatwa MUI yang melarang memasang atribut Natal di kantor, mal, atau hotel.
Surat edaran dari Kapolres tersebut berisi agar pengusaha tidak memaksakan karyawannya yang beragama Muslim menggunakan atribut Natal.
Surat edaran Kapolres itu dikeluarkan pada 15 Desember 2016.
Dan Kepala Biro Penerangan Masyarakat Mabes Polri, Brigjen Rikwanto, menyatakan pihaknya sudah menindaklanjuti hal ini.
Kedua surat itu sudah ditarik ya oleh Kapolresnya dan memang bukan seperti itu untuk mensosialisasikannya.
Jadi bukan untuk dirujuk menjadi sebuah surat edaran.
Kemudian bagaimana mensosialisasikan adalah dengan menggait.
Mengajak MUI setempat, FKUB, Forkominda, pemerintah daerah setempat.
Untuk sama-sama mensosialisasikan.
Apa yang dimaksud dengan fatwa MUI tersebut?
Ya, dengan leading sektornya adalah MUI.
Jadi bukan cara-cara seperti membuat surat edaran.